Ganggu orang aja.
Susah banget dibilangin.
Udah mendingan lu pulang.
Enggak.
Joni bawain makanan buat emak.
Aduh, lu perhatian amat sih sama emak.
Poro dia gimana keadaannya?
Mpok udah baikan, Rum?
Pok, penyakit kudu dilawan.
Biar nggak kebablasan.
Rumana? Ya, kehilangan jejak nih gue.
Gue lagi buru-buru.
Gak sengaja, maaf ya.
Gue juga permisi.
Gue juga lagi buru-buru soalnya.
Ternyata Robi gak sebaik yang Rum pikir.
Buktinya di belakang Rum.
Dia bisa jalan sama cewek lain.
Ngapain ya dia ke sini?
Kamu kenapa sih?
Gak apa-apa, Re.
Kita jenguk Mpo yuk.
Ini temen lo yang baru lagi, Rob.
Terus si Tata ke mana?
Tato udah pindah ke Kalimantan.
Yang satu pergi, yang lainnya datang.
Kalau tiap hari Bang Robi lebih banyak sama gadis-gadis cantik dia.
Apa mungkin Bang Robi bisa tetap ngejaga hatinya?
Susah namanya kayak laki-laki.
Mak manggilnya Meda aja ya.
Terserah Mak aja.
Mau panggil Maida juga gak apa-apa kok.
Temennya Bang Robi cakep bener dah.
Udah punya pacar belum?
Cuma mau ngasih tahu doang.
Kalau Jonny belum punya pacar.
Siapa tahu ada lowongan.
Emang lu pikir Maeda buka perusahaan apa?
Kalau Johnny kekecilan.
Saya yang gede juga masih single.
Nama juga usaha, Pok.
Harus ada backup.
Kalau yang satu gagal.
Udah ada serepnya.
Cepet ngape?
Lu kegenitan sih.
Jadi repot tuh dandannya.
Ngapain lu deket-deket anak gue?
Gue datang kemari.
Mau besuk Haja Rodiah.
Nggak ngerti pepatah.
Sekali merangkul dayung.
Dua tiga pulau terlampaui.
Lu datang ke sini.
Mau besuk Rodia.
Dia datang kemari.
Pengen ketemu gue.
Siapa yang bilang jodoh?
Jodoh sama siapa?
Jangan sama anak gue.
Jangan deket-deket anak gue.
Lu sekarang pergi gak dari sini?
pergi gak dari sini
Tarik.
Apa-apaan sih lu berdua?
Ini rumah sakit tau.
Ngapain lu ribut?
Sini. Tahu.
Bini gue tuh lagi sakit tau.
Punya hak yang sama.
Boleh nengokin bini gue.
Lu berdua nggak boleh ribut.
Gue sih bisa aja lah.
Diajak damai aja kagak mau.
Coba kalau kita damai.
Hidup tuh jadi tenang.
Hubungan gue dengan Atika tuh berjalan dengan lancar.
Proses menantu dan mertua enak-enak aja.
Apa bapak-bapak ini tidak sadar ya?
Bapak-bapak ini usianya sudah di atas dewasa.
Kalau dilihat dari umur bapak bapak ini.
Sudah pantas disebut berumur.
Kalau bapak-bapak ingin berkelahi,
Jangan berkelahi di sini.
Eh, gue bukan tua.
Dia udah tua.
Anaknya udah gede.
Punya cucu lagi.
Kalau gue kan belum kawin.
Masih muda dong.
Mulut lu gua jepit pakai jebakan tikus lu.
Kalau bapak-bapak ini tetap ingin menyelesaikan masalah ini pakai otot.
Silahkan selesaikan di luar.
Kalau mau berantem tuh di luar.
Jangan di sini, di rumah sakit.
Yang ada ntar ditangkap polisi.
Mau masuk penjara?
Kalau bapak-bapak ini tetap ingin berkelahi.
Silakan, tapi jangan di lingkungan rumah sakit.
Eh, sekarang lo tentuin kapan di mananya.
Gue sih sama lu kalau berantem kagak ada ogahnya.
Oke, gue tentuin sekarang.
Pas malam bulan purnama di depan rumah lo.
Kagak punya rumah, Mut.
Maksud gue di rumah lamanya Sulam.
Oke, siapa
Keluar.
Eh, lu ngapain?
Babe, aduh.
Lu gak mandang gue ya?
Bukannya ngedoain.
Lu ribut di sini.
Gara-gara ini nih, gue empat.
Gue juga empat.
Babe, harusnya Babe itu terima dong.
Kalau Abang Mahmud itu ternyata temannya Om Haji Sulam.
Jadi Babe harus nerima Abang Mahmud jadi teman Babe juga.
Gua kagak mau.
Eh, ini gue tahu maksud lu ya.
Biar babe baikan sama sini kan, si Mahmud ya.
Eh, ampe gue tutup mata, gue kagak bakalan mau bayar sama lu.
Gua empat ngeliat muka lu susah dicak.
Udah, jangan diperpanjang apa.
Lu kan berdua teman gue juga.
Gue maunya lebih, Lam.
Bukan sekedar temen, tapi keluarga besar.
Kan kalau gue jadi mantu, gue pasti ngormatin elu.
Siapa yang mau gue dihormatin sama lu?
Gua kagak mau.
Emang gue polisi udah dihormat-hormatin.
Ganggu orang aja.
Udah, udah, udah.
Susah banget dibilangin.
udah udah udah pulang
Pulang.
Kenapa lu suruh si Sobari sama si Mahmud berantem di luar?
Biasanya lelaki itu lebih sering mengikuti nafsu mereka daripada kata hati mereka.
Jadi percuma saja kalau kita menasehati mereka untuk tidak berkelahi.
Karena mereka tetap akan berkelahi juga, bukan?
Tadi dia mau ribut lagi tuh di luar.
Kalau mereka mau menyelesaikan masalah pakai otot ya biarkan saja, Bang Haji.
Karena itu akan membuat mereka puas.
Bahasa kejantanan kaum lelaki itu banyak sekali mengadopsi fauna dari alam liar.
Wah, hebat juga ya gaya omongan lu.
Oh iya pasti hebat, Mak.
Tapi kan nggak semua laki laki kayak begitu.
Meskipun penampilannya Rere sederhana dan terlihat apa adanya.
Tapi kelihatannya semua laki-laki memiliki ketertarikan sama dia yang begitu percaya diri.
Bahkan kalau mau jujur, Rum juga sangat mengagumi kecantikannya Rere.
Ya Allah, tolong jaga hati Bang Robi untuk Rum.
Ayo, ih, Babeh. Babeh tuh malu-maluin aja ya, berantem di depan orang sakit. Jelas aja Om Haji Sulam marah-marah. Eh, bukannya.
Sama babe. Gua heran.
Si Mahmud ah, buang aja.
Haji Rodia harinya bisa amprokan begitu.
Gue mau di hari lain kek.
Biar gue kagak ketemu sama dia tuh.
Sama si Mahmud yang modelnya kayak kecebong batu.
Nikah sama Abang Mahmud sejodoh.
Dibilangin orang tua lu jangan ngeyel ya.
Lu ngapain belain si Mahmud ketimbang belain babe lu sendiri, ah?
Babe, Tika kagak belain siapa-siapa.
Cuma Tika bingung aja.
Babe setiap ketemu Bang Mahmud, bawaannya berantem aja.
Emang gue gedek, emang gue empet kalau ngeliat mukanya si Mahmud.
Bawaan gue mau tonjok aja tuh muka.
Kelapanya dipecahin, bisa dimakan.
Lah Babe, benar-benar keras kepala.
Sampai ke hati keras-kerasnya.
Pusing, kesel Tika sama Babe.
Udah diemin aja, ntar berantem lagi. Aduh, pusing.
kamu kenapa sih
Lagi gak enak badan ya?
Ditanya malah bengong.
Emang agak sedikit kurang enak badan sih.
Bang Robi abis ini mau ke mana?
Kayaknya balik ke kantor deh.
Masih banyak urusan di sana.
Mungkin perginya sama Rere.
Ya udah deh, Bang Robi hati-hati di jalan ya.
Strategi.
Ih, Babe, kok malah manggil bajai sih?
Jalan lu kayak belatung nangke lu.
Eh, lu asal tahu aja, waktu dulu.
Mau ngebrojolin lu, emak lu tuh ke bidan naik bajai.
Makanya begini lahir nih.
Udah gede begini, mulut lu merepet aja kayak knalpot bajai.
Aduh, Babe, please deh.
Dulu kan ayah waktu bayi itu terlindungi dalam perut mami.
Nah sekarang ayah kagak mau deh kena panas.
Apalagi naik bajai, bisa geger otak kena goncangan bajai. Ogah.
Lu anak tukang parkir.
Banyakan cincong lu, belagu banget sih lu.
Naik bajaj kagak mau, terwempos.
Kagak apa-apa ya, belagu.
Daripada Babe, tukang bikin malu.
Di rumah sakit berantem.
Pocai, pocai, pocai, pocai.
Tidak, naik bajai.
Ye, bareng kenapa sih?
Gue ogah bareng ame lo, ah.
Jalan bawa diri masing-masing.
Ya ilah Bari, pan kita satu kampung. Kenapa sih bareng?
Burung gagak makan uli.
Kagak gue peduli.
Apa-apa masih muat, Bang Mahmud ikut. Ayo masuk. Masih muat sini. Ah, udah sono, sono, sono. Jalan, jalan, jalan, Bang.
pak pape ikut
masih muat sini